Mereka berdua mesra banget kan?
Lagi serius banget ya belajar ya?
Yaudah deh kalau gitu gue cabut aja ya.
Lagian kan lo lagi serius, gue gak mau ganggu.
Iya nih, Angel. Sorry banget ya.
Gue tuh emang lagi sibuk lah mikirin rumus ini nih, gak nemu-nemu dari tadi.
Dan gue harus selesain hari ini juga gitu loh.
Yaudah deh, lo semangat ya belajar ya.
Dan jangan lupa abisin minumannya.
Ya udah, gue cabut ya.
Boy itu suka sama makanan apa.
Tapi sih, biasanya kalau dibelinya atas dasar cinta,
Iya, apaan sih lah?
Merek dan duit berkata.
Bentar, ini pegang dulu, ini berat amat soalnya.
Yang ini.
Udah bodo amat lah. Punya gue.
Jadi ternyata Boy udah pacaran sama Angel.
Tadi tuh gue liat Angel beliin makanan untuk Boy.
Terserah lo mau percaya sama gue atau enggak.
Terserah juga lo mau bilang gue masih PHP-in lo lah.
Itu terserah lo.
Yang penting sekarang.
Gue udah ngungkapin perasaan gue yang sebenarnya ke lo.
Gue juga gak maksa buat lo jawab kok.
Lo mau jawab atau enggak itu terserah lo.
Ya gitu mungkin.
Udah jelas Boy itu playboy.
Namanya playboy itu ngomongannya bisa diberubah.
Tebar pesona sana sini.
Sama siapa aja.
Boy kan udah pacaran sama Angel.
Kalau lemot banget sih, kan tadi gue udah bilang.
Nah, namanya playboy itu mereka bisa bilang mereka suka sama siapa aja.
Nih gue kasih tau ya.
Playboy itu mulutnya tuh gak bisa dijaga.
Aduh, tapi kok gue gak percaya gitu ya?
Ya soalnya menurut gue.
Nih ya Megan, gue kasih tau sama lo.
Bisa aja Angel and the Gang itu sengaja ngomong kencang-kencang di kantin biar lo denger.
Nah, kalau lo udah denger kan lo pasti nyampein ke Reva.
Bener kan tuh? Lo sampein kan ke Reva tuh?
Nanti kalau Reva udah tahu.
Pasti nanti Reva jadi negatif thinking sama Boy, terus ilfeel sama Boy.
Terus Angel dapat kesempatan sama Boy.

Mungkin itu mereka.
Goalnya tuh itu.
Iya, tapi bener juga katanya Cindy loh, Reva.
Pikirin deh, mungkin aja emang mereka sengaja ngomong kayak gitu.
Mereka tuh sebenarnya bohong, pura-pura doang.
Kenapa sih, Boy?
Lo selalu aja bikin gue jadi gak jelas kayak gini.
Lu udah kita temenin juga.
Gue boleh duduk sini gak?
Boleh, boleh, boleh.
Ini gue bawain minuman buat lo.
Waduh, buat gua nih.
Iyalah, buat siapa lagi?
Makasih ya. Baik banget deh nih Angel.
Wah, kebetulan banget nih.
Ini kayaknya minuman kesukaan gue nih.
Kok gue sih?
Coba dulu, lo harus rasain dulu. Enak banget, coba.

Mereka berdua mesra banget kan?
Lo lagi serius banget ya belajar ya?
Yaudah deh kalau gitu gue cabut aja ya.
Lagian kan lagi serius, gue gak mau ganggu.
Sorry banget ya.
Lagi sibuk.
Sibuk lah mikirin rumus ini nih, gak nemu-nemu dari tadi.
Dan gue harus selesain hari ini juga gitu loh.
Yaudah deh, lo semangat ya belajar ya.
Dan jangan lupa abisin minumannya.
Yaudah, gue cabut ya.
Jangan-jangan mereka berdua emang udah jadian, Kal.
Tapi yang gue lihat ya, Yan.
Itu tuh si Angel yang demen sama Boy.
Ya tapi lu lihat juga dong.
Boy juga care tuh sama Angel.
Ya elah ya.
Lo kayak gak tau boy aja.
Boy kan emang baik sama semua orang.
Jadi susah kalau dibilang Boy perhatian sama Angel.
Jadi itu tuh yang namanya mesra.
Tapi bukti di hpnya boy itu apa?
Lu masih mau bilang?
Kalau Angel yang ngebajak HP-nya Boy.
Dan dia kirim pesan buat dirinya dia sendiri.
Kamu jangan nyuekin aku terus dong.
Aku gak mau ngomong sama kamu sebelum kamu cek HP Gembol.
Aku udah cek handphonenya Boy kok.
Kamu jangan natap aku kayak gitu dong.
Aku natap kamu soalnya aku mau lihat kebohongan di mata kamu.
Kok kamu tega banget sih nyurigain aku sampai kayak gitu?
Soalnya kamu tuh sahabatnya Boy.
Jadi kamu bisa aja nutupin kebohongannya Boy.
Ya gak mungkin lah.
Kan kamu pacar aku.
Terus kenapa kamu keringatan kayak gitu?
Coba lihat tuh, tuh, tuh.
Ya iyalah aku keringetan kayak gini.
Gimana aku gak keringetan coba?
Kan aku ditatap sama cewek yang aku kagumi.
Jadi ya aku keringetan kayak gini lah.
Tatapan mata kamu itu bikin hati aku deg degan nih.
Kalau kamu nggak percaya, kamu pegang di dada aku.
Tuh kan, jantung aku jadi makin berdebar.
Karena tatapan mata kamu itu menusuk jantung aku.
Jadi aku percaya, baby.
Yaudah deh, kalau gitu aku masuk kelas dulu ya.
Dadah Bebek Melmel.
Dadah Bebe Pianian.
Jalannya nabrak mulu.
Gue tuh mau lewat dan lo ngalangin jalan gue.
Lo kenapa sih jutek banget sama gue?
Gue juga gak tahu kan lo mau jalan lewat kanan kayak kiri.
Gue mana tahu.
Emang kebetulan kita kayak gitu tadi.
Jangan jutek dong.
dapat juga kok